Pak Rahman terus menanyakan Bu Hanum.
Emangnya Pak Rahman di mana, Bi?
Pak Rahman ada di teras belakang.
Lagi ngasih makan burung-burungnya.
Ya udah kalau gitu.
Tolong Bibi bawa barang barang ini ke belakang ya, Bi.
Dan jangan lupa rapikan.
Aku ini bopomu.
Aku ini orang tuamu.
Kamu dan anakmu.
Adalah keturunan dari Kiai Ageng Prayogo.
Datang untuk membalas dendam.
Keluar kau dari tubuh anakku!
Jangan ganggu dia!
Aku tidak akan keluar.
Sebelum aku membalas dendam.
Berani kau mencari perkara denganku?
Damar, Damar, bangun!
Lihat dengan baik.
Anak turunanmu saling menghabisi satu sama lain.
Tunjukkan wujudmu!
Percuma saja kamu kabur, Demang Prawira.
Kamu tidak akan mungkin bisa lari dari takdir kematianmu.
Ya Allah ya Karim. Ya Allah.
Lagi-lagi aku datang terlambat.
Iblis betina berhati keji.
Dia membunuh tanpa belas kasihan.
Kamar bangun.
Bangun.
Pak Rahman terus menanyakan Bu Hanum.
Emangnya Pak Rahman di mana, Bi?
Pak Rahman ada di teras belakang.
Lagi ngasih makan burung-burungnya.
Ya udah kalau gitu, tolong.
Bawa barang-barang ini ke belakang ya, Bi.
Dan jangan lupa rapikan.
Ini supaya kamu terhindar dari mara bahaya, Cahayu.
Kamu apakan anakku? Hah?
Ini Raja Wahyu Agung untuk menolak bala.
Supaya anakmu selamat dari incaran Mak Lampir.
Jangan asal bicara kamu.
Sekarang juga kamu pergi dari sini.
Dengar, dengar, dengar.
Kamu dan anakmu ini adalah keturunan dari Kanjeng Guru Ki Ageng Prayogo.
Jadi akan selalu diincar terus sama Mak Lampir.
Kau tahu tentang leluhurku?
Tidak penting kalau aku tahu tentang leluhurmu.
Yang penting sekarang segera selamatkan dirimu dan anakmu.
Heh, siapa percaya sama orang gila seperti kamu?
Sekarang juga kamu pergi dari sini.
Atau aku akan manggil orang kampung untuk mengusir kamu.
Kadipaten Wirasaba itu.
Memisahkan diri dari Mataram. Adipati Wira.
Nasabah yang sombong itu.
Sendika dawuh, Gusti.
Aku mendengar tentang pembunuhan para santri dan Kiai Ageng Paradipa.
Dan aku juga mendengar tentang pembantaian Demang Prawira.
Aku ingin penjahat itu segera ditangkap karena perbuatannya sangat keji.
Pembunuhan juga terjadi di beberapa tempat.
Dan dengan cara yang sama, ada kemungkinan pelakunya juga orang yang sama, Gusti.
Berarti pembunuhan ini direncanakan.
Sepertinya begitu, Gusti.
Yang jelas, pembunuh ini sangat kejam.
Menghabisi korbannya dengan cara yang sangat mengerikan.
saya memang gempar putri
Putri?